Suporter Persija bentrok dengan para pendukung Persib di Jalan Raya Cibinong, Bogor.
Bentrokan yang dipicu akibat saling ejek antar kedua supporter itu membuat sebuah mobil minibus terbakar.
Selesai pertandingan Liga 1 antara Persija Jakarta melawan PSTNI di Stadion Pakansari Cibinong Kamis malam.
Pendukung Persija bentrok dengan pendukung Persib Bandung di Jalan Raya Pemda Bogor dan Jalan Raya Cibinong, Kabupaten Bogor.
Sebuah angkutan kota yang ditumpangi oleh pendukung Persija alias Jakmania dibakar oleh massa.
Banyaknya pendukung Persija sempat membuat petugas gabungan TNI dan Polri kewalahan.
Bentrokan antara pendukung Jakmania dan Persib juga terjadi di Jalan Raya Alternatif Sentul, Kecamatan Sukaraja, Kabupaten Bogor.
Meski iring-iringan pendukung Jakmania mendapat kawalan petugas, sekelompok orang yang diduga pendukung Persib mencoba menyerang.
Akibatnya sebuah bus Kopaja rusak dengan bagian kaca pecah.
Ketika berhenti, warga langsung turun dari pihak bis tadi.
Tapi terus langsung jadi.
Dari warga langsung masuk lagi yang penumpang bus tadi.
Korban nggak, Bang?
Korban dari pihak supir bis temannya itu.
Petugas gabungan TNI dan Polri berusaha membubarkan bentrokan dengan menembakkan gas air mata.
Bentrokan antar pendukung dua klub besar ini diduga terjadi akibat aksi saling ejek.